Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Pesawat Sriwijaya Air nyaris mengalami kecelakaan saat mendarat di Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Selasa siang.
Dalam pemeriksaan, bagian bawah badan pesawat diketahui robek hingga terlihat bagian dalamnya.
Insiden rusaknya badan bagian bawah pesawat Sriwijaya Air ini terjadi sesaat setelah mendarat di Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Selasa siang.
Tampak kerusakan badan pesawat dekat roda bagian belakang ini cukup parah.
Dari gambar juga terlihat badan pesawat yang robek cukup panjang hingga terlihat bagian dalamnya.
Begitu juga bagian samping badan pesawat.
Pihak Angkasa Pura I Surabaya dan maskapai Sriwijaya saat ini menyerahkan seluruhnya penyelidikan kepada tim Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Tak hanya bodi pesawat, pilot hingga seluruh personil yang terkait di Bandara Internasional Juanda turut diperiksa KNKT.
Untuk penyebabnya atau apa ini teman-teman dari instansi yang berwenang, dari KNKT, ini juga sudah ke Surabaya.
Nanti mungkin beliau yang berhak untuk menginvestigasi atas apa yang tadi terjadi di landasan.
Meski insiden sempat mengkhawatirkan, namun kejadian ini tak sampai menimbulkan korban jiwa dan mengganggu aktivitas penerbangan di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.